Seorang ibu di Manado melahirkan bayi dengan berat jauh di atas rata-rata, yaitu 6,3 kg.
Bayi yang lahir Jumat siang itu kini dirawat di Rumah Sakit Prof. Dr. Kando Malalayang Manado.
Orang tua bayi juga mengalami kesulitan membayar biaya perawatan.
Bayi perempuan ini lahir dengan berat 6,3 kg.
Bayi itu lahir di Rumah Sakit Pancaran Kasih, Manado pada Jumat lalu.
Namun karena berat badan yang tidak normal, bayi itu kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Profesor Dr. Kando Malalayang Manado.
Orang tua bayi ini semula menginginkan melahirkan secara normal.
Namun setelah 10 bulan hamil belum juga melahirkan, oleh puskesmas kemudian dirujuk ke Rumah Sakit Pancaran Kasih.
Rumah sakit memutuskan untuk dilakukan bedah sesar.
Itu di lahir bagaimana? Normal atau?
Ada tanda-tanda waktu itu sebelum dia lahir, ada tanda-tanda apa?
Ada tanda-tanda mau lahir bagaimana, adik.
Terus serta ke puskesmas, dorang rujuk ke sini.
Harus sesar karena sudah melebihi bulan.
Lebih.
Iya, sudah 10 bulan.
Terus keluar ibu?
Ada keluhan Ibu sekarang?
Karena sesar jadi masih.
Belum bisa berjalan ya.
Operasi sesar dadakan ini membuat orang tua bayi yang bekerja sebagai nelayan kebingungan mencari biaya.
Meski sudah mengurus BPJS sejak tiba minggu silam, namun belum beres.
Padahal biaya diperkirakan sekitar 10 juta rupiah.
Belum ada BPJS itu.
Mantan pekerja situ. Baru.
Oh, BPJS baru urus.
Mar sementara ja urus.
Untuk biayanya belum ada juga.
Sering-sering nelayan, sering petani.
Tergantung cuaca ya.
Batamba-tamba depe.
Minta pertolongan dong pemerintah kalau.
Boleh lah wali kota.
Kesulitan biaya melahirkan ini membuat ibu bayi, Yunita Senewe, masih dirawat di Pancaran Kasih.
Roy Rumangkai, Manado.